Unjuk rasa puluhan pedagang kaki lima di depan gedung DPRD Kabupaten Kediri pada Selasa berlangsung ricuh.
Aksi saling dorong tak terhindarkan saat massa berusaha masuk ke dalam gedung DPRD.
Mereka menuntut agar surat edaran Sekda tentang pemasangan barikade di sekitar kawasan wisata Simpang Lima Gumul dicabut.
Pemasangan barikade membuat PKL tak bisa masuk dan dianggap merugikan pedagang.
Sebelumnya, massa melakukan aksi bakar ban dan rombong.
Kericuhan baru mereda setelah Sekretaris Daerah Solikin menemui massa.
Sekda Solikin mengatakan akan menangguhkan surat edaran dan akan melakukan pengkajian ulang.